Ya, masih terkait persidangan di mana Rocky Gerung yang digugat secara perdata oleh advokat David Tobing ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Tidak hadir dalam sidang perdana atas gugatan menghina presiden.
Rocky seharusnya hadir dalam sidang perdana yang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Selasa pagi dengan Hakim Ketua Djuyamto.
Namun Rocky tidak hadir disebabkan alamat pemanggilan yang berbeda sehingga surat tidak sampai ke tangan Rocky Gerung.
Rocky diadukan dan digugat oleh David Tobing karena merasa terhina dengan perkataan Rocky kepada Presiden Joko Widodo.
Rocky mengkritik Jokowi yang menawarkan proyek IKN ke Tiongkok dengan kata-kata yang tidak pantas dan dinilai menghina Presiden Jokowi.
Rencananya sidang selanjutnya akan digelar pada Kamis 7 September 2022.
Dengan menghadirkan Rocky Gerung. Tidak ada orang yang merasa superior di atas segalanya, apalagi mengaku-mengaku sebagai akademisi, berbicara sembarangan, terutama kepada pemerintah. Saya pengkritik pemerintah, saya sering gugat presiden, ketua DPR, gubernur, dan sebagainya. Tapi tetap ada cara-cara yang masih bisa ditolerir, bukan mencaci maki pemimpin kita. Itu maksud saya.